Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah menggodok aturan penggunaan otopet listrik menyusul peristiwa tewasnya.
Dua orang pengguna otopet listrik yang ditabrak mobil pada Minggu 10 November dini hari lalu.
Aturan dalam bentuk peraturan gubernur itu merujuk pada Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2019 tentang Lalu Lintas serta Angkutan Jalan. Direktorat Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan mengadakan pertemuan dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta Kamis 14 November lalu untuk membahas rancangan aturan pengoperasian otopet listrik di ibu kota. Aturan berupa pembatasan otopet listrik di sejumlah aspek. Pertama, pembatasan jalur di mana pengguna otopet
Kemudian, waktu penggunaan otopet listrik akan dibatasi mengingat peristiwa itu terjadi pukul 3 dini hari.
Ketiga, pembatasan kecepatan maksimal 25 km per jam juga akan diturunkan menjadi 15 km per jam.
Dan terakhir, usia pengguna hanya boleh di atas 18 tahun, sehingga orang tua tidak diizinkan memberikan otopet listrik kepada anak di bawah umur.
Sementara dari regulasi yang disiapkan oleh DKI.
Itu hanya di jalur sepeda yang sudah dibuat. Jadi tidak boleh.
Di trotoar, tidak boleh juga di JPO.
Nah, selama ini kita lihat banyak para pengguna e-scooter ini yang menggunakan trotoar, pedestrian, atau juga yang menggunakan penyeberangan orang.
Itu cukup berbahaya.
Pihak Grab selaku penyedia jasa Grab Wheels mengaku fitur keselamatan dalam aplikasi muncul terlebih dahulu sebelum pengguna otopet listrik dapat melakukan pemesanan.
Pertama kali mencoba Grab Wheels ini, langsung keluar fitur-fitur keselamatan apa yang harus dilakukan, aturan-aturan keselamatannya.
Kalau dia sudah kedua kali, dia juga bisa masih mengaksesnya dari aplikasinya tersebut di skuter. Yang pertama, kita sudah sebutkan.
yang pertama kita sudah sebutkan memang hanya untuk delapan belas tahun ke atas
Ini sudah kita sebutkan ya.
Lalu cek skuternya selalu di situ.
Kemudian selalu gunakan helm.
Kita provide juga helmnya.
Di dalam setiap skuternya. Memang permasalahan.
Beragam pendapat pun muncul terkait aturan penggunaan otopet listrik, baik dari pengguna maupun pejalan kaki.
Saya kurang setuju sih.
Soalnya kan waktu itu yang kejadian waktu itu emang karena penggunanya yang kurang bertanggung jawab.
Jadi harusnya bukan ininya yang di nggak bolehin lagi, tapi penggunanya.
Saya sih setuju sebenarnya.
Karena biar lebih gimana ya, biar teratur.
Terus juga susah sih nyarinya ini.
Jadi kalau kayak di satu tempat atau di mana tempatnya jadi kayak lebih gampang nyari.
Ya, lebih amannya sih ya di sini ya.
Asalkan maksudnya tetap ada untuk pejalan kaki tetap ada.
Terus dianya juga ada.
Ya biar nggak sama-sama ganggu aja gitu.
Selama dia emang di trotoar nggak mengganggu sih.
Karena emang di sini tidak ada kendaraan bermotor lewat.
Juga hanya pejalan kaki yang bisa di sini.
Maka menurut saya kecepatan otopet pun nggak mengganggu pejalan kaki.
Rencananya, aturan pengoperasian otopet listrik akan tertuang dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta.
Dan mulai diberlakukan pada awal Desember mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.